Mau balik lagi ke terminal?
Pilihan saya sekarang ada dua.
Balik ke terminal atau tetap nganggur?
Mending balik ke terminal.
Di jalur bis.
Tapi kamu jangan terlalu ngebut.
Kang Mus telepon kamu.
Kan teleponnya belum saya jawab.
Udah nggak di pasar lagi?
Penyusupan mereka udah ketahuan.
ya udah ketahuan
Kang Mus tahu orang-orang bawaan saya udah ke pasar lagi?
Saya nggak lihat mereka di pasar.
Kang Mus di mana?
Saya perlu ke sana.
Kang Mus di pasar.
Kita harus ke sana.
Nggak usah, kata Kang Mus cuma sebentar.
Masalahnya Kang Mus nanyain.
Orang orang bawaan saya sekarang udah nggak di sana lagi.
Kita ke kantor sekarang, kita omongin sama Cecep.
Kamu di kantor?
Tadinya saya mau ke kantor, tapi di jalan berubah pikiran.
Akhirnya saya belok ke pasar.
Sekarang Akang di pasar?
Udah beberapa hari ini Safira lagi seneng belajar masak.
Saya mau ngedukung dia.
Mau belanja bahan bahan buat bikin sayur lodeh.
Biar nanti dia yang masak.
Urusan di kantor, di pabrik, aman?
Kalau gitu saya memang nggak perlu lagi ke sana.
Eh, Kang Mus.
Masih jual kicimpring saya?
Tapi sekarang yang ngirim bukan Kang Cecep, tapi karyawannya.
Sekarang Cecep sudah jadi bos.
Sekarang Ujang bantuin usaha istrinya.
Kalau saya mau minta bantuan Mang Udung, boleh?
Pasti boleh atuh, Kang Mus.
Malahan saya senang kalau bisa bantu Kang Mus.
Udah dapat kerja belum?
Kamu sendiri gimana?
Saya balik kerja di terminal.
Kerja di terminal.
Tasik, tasik, tasik.
Tasik, tasik, tasik.
Tasik, tasik, tasik.
Kamu udah lama balik lagi ke sini, Den?
Kalau saya baru 2 hari.
Sekarang yang di terminal siapa lagi?
Di jalur bis ada Otang sama Aos.
Maaf, sejak saya balik lagi ke terminal.
Saya sibuk keluar.
Biasa, jadi nggak bisa main ke rumah kamu.
Nggak apa-apa, nggak ada masalah sama sekali.
Tasik, tasik, tasik.
Maaf, teleponannya udah dulu.
Apa kabar, bos kecil?
Saya udah lama gak jadi bos lagi.
Sama, saya juga sekarang udah gak jadi bos lagi.
Gara-gara tempat parkir saya ada yang gusur.
Jadi gitu kira-kira situasi sama kondisi di terminal sekarang.
Sama seperti waktu itu.
Iya, bedanya kita nggak pecah belah.
Gak ada yang bikin pecah belah.
Langsung mau digusur sekaligus?
Iya, tapi kita bertahan.
Mau balik lagi ke terminal?
Pilihan saya sekarang ada dua.
Balik ke terminal atau tetap nganggur?
Kayaknya mending balik ke terminal.
Oke, kamu di sini, di jalur bis.
Langsung kerja hari ini.
Tasik, Tasik, Tasik.
Akang dari kantor apa dari pasar?
Nggak jadi ke kantor.
Kang Mus juga bilang ke saya, tadi ke pasar.
Padahal tadinya mau ke sini.
Cuma nggak jadi.
Katanya mau belanja buat anaknya yang lagi belajar.

Tiga orang yang kita balas.
Anak buah Remon masih ada yang lain.
Semua harus kebagian.
Biar nggak ada iri.
Remonnya juga harus kebagian.
semua harus kebagian
Kenapa tadi waktu ditanya Kang Darman soal urusan dendam?
Kamu bilang udah selesai.
kamu bilang udah selesai
Kalau bilang belum, saya takut dimarahin.
kalau bilang belum saya takut dimarahin

Sudah siap tempur lagi?
Masalahnya sekarang tinggal kamu sendiri.
masalahnya sekarang tinggal kamu sendiri
Chandra Ebod.
Kemarin dibantai anak buah Darman.
Pendi dikeroyok warga.
Mungkin sekarang waktunya bos turun tangan.
Kita juga butuh makan.
Terus, kamu juga butuh uang buat ngambil SIM.
Yang dipakai buat jaminan di bengkel.
Kerja di mana?
Kita masih banyak PR.
Bikin perhitungan ke banyak orang.
Kita harus ngebalas ke orang yang hajar kamu.
Kita harus ngebalas ke warga yang ngeroyok Pendi.
Kita harus ngebalas ke anak buah Darman.
Yang kemarin ngebantai Budi, Chandra sama Ewon.
Kita juga masih punya hutang kerjaan ke pelanggan setia kita.